Motor saya lepasin.
Gak mau.
Motor saya. Lepas.
Ini motor saya, lepasin.
Lepasin atau saya teriak supaya warga Ciraos keluar dan menghajar kalian.
rumah ini ada orangnya
Bye.
gak apa yang punya rumah ini orangnya bodoh
tidak ada kes itself
Aku
mundur udah dicari
Kang.
Rumah ini ada orangnya.
Kita cari rumah yang lain aja. Nggak apa. Yang punya.

Ayo bawa, bawa.
saya prejudice lagi itu yang sama
Berkeliaran di Ciraos.
Kamu punya nomor telepon siapa aja?
Gak ada, Nek. Cuma nomor teleponnya Jennifer.
Hah? Ada handphone bunyi.
Biarin aja, gak usah diangkat.
Gak diangkat, Nek.
Padahal tadi baru teleponan sama Debbie.
Wah, ada yang gak beres ini.
Debbie, kamu tunggu di rumah.
Kunci semua pintu ya.
Kalau dalam waktu 1 jam nenek nggak balik.
Kamu lari keliling kampung teriak-teriak.
Hati-hati. Sekarang kunci, kunci.
Belum tahu siapa Suha.
Sini cepet bantu, berat.
Tuh ada kuncinya.
Sekarang motor udah aman.
Supaya warga Ciraos keluar dan
Hajar kalian. Ayo, lepas. Lepas. Kabur, kabur, kabur. Tunggu, Kang, Kang, tunggu, Kang.
Sama anak kecil tadi. Aduh. Ayo buruan kabur.
Itu dia rampoknya.

Aku

Aku
mau lari kemana
tunggu kang hei
itu dia lamboknya